Pemerintah Indonesia menyatakan perang terhadap peredaran narkoba.
Eksekusi mati narapidana narkoba seolah menjadi sinyal bagi dunia internasional.
Bahwa bangsa ini tidak main-main dalam pemberantasan narkoba.
Namun penerapan hukuman mati tentu saja menuai kontroversi di masyarakat.
Koresponden kami Elvira Hairunisa berkesempatan berbincang dengan Irjen Pol Heru Winarko.
Selaku Kepala BNN tentang penerapan hukuman mati ini.
Berbicara mengenai efek jera, hukuman mati untuk bandar narkoba.
Sudah diterapkan di era Presiden Joko Widodo.
Tapi kemudian ada kontroversi, banyak yang menuding ada pelanggaran HAM di sana.
Pandangan Anda seperti apa, Pak Heru?
Pada kemarin juga waktu di Wina.
Kebetulan saya menyampaikan sebagai ketua delegasi tentang statement Indonesia.
Situ saya sampaikan bahwa
Masalah yang disampaikan hukuman mati itu merupakan kedaulatan suatu negara.
Kedaulatan suatu negara yang mempunyai budaya, tata cara tersendiri.
Yang tidak bisa digeneralisasi.
Yang kedua bahwa kalau kita bicara mengenai HAM,
Itu HAM bukan hanya terhadap terpidana.
Tapi juga HAM terhadap masyarakat yang disebabkan oleh mereka.
Itu HAM masyarakat yang akhirnya tercemar atau sebagai.
Itu juga mereka punya hak asasi juga.
Yang harus dilindungi oleh negara.
Itu tugas tanggung jawab kita sebagai negara.
Bagaimana warga negara kita tidak tercemar atau tidak menjadi korban narkoba.
Tapi apakah kemudian ada korelasi secara langsung hukuman mati memberikan efek jera?
Saya kira tidak juga.
Ya, karena tidak juga.
bagi orang indonesia
Sebagai.
Hukum positif yang ada di Indonesia ini.
Kalau misalnya divonis hukuman mati.
Ya dia harus melakukan tindakan itu.
Sekarang ini kenapa agak terhambat itu?
Karena memang memungkinkan seorang napi terpidana itu mengajukan PK.
Sedangkan untuk melakukan eksekusi hukuman mati itu harus sudah inkrah.
Nah, ini yang jadi permasalahan.
Ini terus didiskusikan di tingkat Kementerian Hukum dan HAM.
Kementerian Koordinasi Hukum dan HAM untuk kita bahas bersama untuk pelaksanaan dari hukum positif yang ada di Indonesia.
Oke, artinya menurut Anda ini jalan terus?
Yang namanya hukum positif harus kita dilaksanakan.
Yang berlaku di Indonesia. Supaya kalau masih berlaku di Indonesia ya kita laksanakan.